Aku masih gak nyangka deh.
Ternyata Mbak Andin itu istrinya Aldebaran.
Jodoh emang gak ada yang tahu ya.
Oh iya, kamu dulu sering ketemu sama Mas Al ya?
Di kantor Papa Hartawan.
Nggak terlalu sering sih, Mbak.
Tapi Aldebaran itu terkenal loh.
Orangnya kaku, susah senyum, kayak nggak asik deh.
Karena saya yakin kamu orang baik.
Terima kasih, Bu Rosa.
Jesse ini kelihatan baik dan rapuh.
Sepertinya dia tidak tahu apa-apa soal dendam Om Irfan.
Papa kamu lagi di mana, Jess?
Sekarang di kantor ya.
Saya, Mama, dan Andin mau bicara sama Bapak.
Ya, boleh? Ayo. Ya, sebentar, sebentar. Mas.
Ma, boleh duluan gak? Aku mau bisa bicara sama Jessy sebentar aja.
Mau bicara apa lagi?
Sebentar aja kok.
Lama-lama ya.
aku akan datang lagi
Kau bilang kau pengen kenalin.
Sama Elsa. Padahal kamu.
Rafael kasih lihat foto kamu dan Neneng.
Dan dia bilang kamu sahabatnya.
Mbak pengen tahu alasan kamu apa.
Aku benar-benar minta maaf, Mbak Andin.
Aku cuma disuruh sama papa.
Disuruh? Kenapa? Alasan dia apa?
Iya, Papa ingatin aku untuk gak ceritain soal Elsa ke Mbak Andin.
Karena pada waktu itu Elsa kan buronan, Mbak.
Papa takut kalau aku ceritain Elsa sahabat aku ke Mbak Andin.
Elsa jadi ketangkep sama polisi dan dia masuk penjara.
Makanya papa bilang untuk gak cerita-cerita sama Mbak Andin.
Aku bener-bener minta maaf ya, Mbak.
Sumpah gak ada yang pernah mau aku tutup-tutupin dari Mbak Andin.
Tapi aku nggak tahu, Mbak.
Aku cuma mau nolong papa aja.
Gak apa-apa.
Maafin aku.
Makasih udah jujur ya.
Ternyata Om Irfan yang suruh Jessy bohong.
Ternyata Om Irfan gak sebaik yang aku pikir selama ini.
Rahasia apa lagi yang mungkin dia sembunyikan?
Aduh, coba cari sekeliling rumah. Ini udah berapa kali Jesse hilang.
Awas ya kalau sampai gak ketemu.
Ya Tuhan, ke mana lagi sih kamu, Jess?
Jess pergi nggak bilang apa-apa sih?
Gak ada yang becus nih kerja di rumah.
Tadi katanya kamu dapat surat.
Apa jangan-jangan dia nemuin Mbak Rosa ya?
Ke ruangan saya sekarang.
Kangen deh sama Reina.
Rena kok nggak ikut?
Rena harus istirahat dulu di rumah.
Nanti kalau ada waktu Mbak akan bawa Rena ke kamu ya untuk ketemu.
Aku masih gak nyangka deh.
Ternyata Mbak Andin itu istrinya Aldebaran.
jadi emang gak ada yang tau ya
Kamu dulu sering ketemu sama Mas Al ya?
Di kantor Papa Hartawan.
Nggak terlalu sering sih, Mbak.
Tapi Aldebaran itu terkenal loh.
Kayak gak asik deh.
Dia kalau mau senyum tuh.
Beda banget sama adiknya Roy.
Bu Rosa, waktu itu kalau nggak salah aku pernah baca berita tentang Roy.
Maaf, apa benar?
Ya, Jessica. Roy passed away already. Berita itu benar.
Aku benar-benar turut berduka cita ya, Bu.
Kalian ke rumah keluarga Alfahri.
Cari tahu Jessica ada di sana apa enggak.
Kalau begitu kami berangkat sekarang, Bos.
Saya mau ke ruangannya Pak Irfan, Mbak.
Apa sudah ada janji dengan Pak Irfan?
Maaf, jika saya ingin bertemu dengan papa saya sendiri, apa perlu bikin janji dulu?
Oh, Mbak anaknya Pak Irfan.
Ya, saya Jessica Nabella Adicipta.
Maaf Mbak, saya nggak tahu. Silahkan.
Pak Haji, Pak Beri, Papa ada di dalam?
Bos, barusan aja Mbak Jessi datang.
Dan dia menuju ruangan bos.
Dia datang sama keluarga Alfari dan Bu Andin, Bos.
I think you'll be a great leader.
Amin. Terima kasih banyak, Bu Rosa.